Badan Pertanahan Nasional atau BPN menyatakan sudah mengeluarkan sertifikat bagi warga Kebon Harjo, Semarang.
Yang digusur oleh PT Kereta Api Indonesia.
BPN juga meragukan bukti kepemilikan lahan PT KAI berupa dokumen dari zaman Belanda.
Sehari setelah terjadi bentrok antara warga Kampung Kebun Harjo, Semarang
Dengan aparat yang mengamankan jalannya eksekusi.
DPRD Kota Semarang memanggil pihak BPN Kota Semarang sebagai lembaga pengelola tanah negara.
Kepada Dewan, BPN mengaku telah mengeluarkan sertifikat kepemilikan tanah bagi warga Kebun Harjo.
Melalui proses sertifikasi massal beberapa tahun yang lalu.
Sementara itu, BPN meragukan kepemilikan PT KAI berbentuk surat atau ground card zaman pemerintahan Belanda.
Namun pemerintah Kota Semarang yang mencoba memberikan pendampingan terhadap warga.
Tidak diperkenankan mengajukan gugatan.
Dewan pun menyayangkan tindakan PT KAI yang memaksa melakukan eksekusi Kampung Kebun Harjo.
Selanjutnya kalau sudah terdaftarkan seperti itu otomatis ya statusnya quo.
Kalau status quo itu tidak boleh.
Pihak mana pun yang melakukan aksi apa pun gitu.
Sengketa kepemilikan tanah Kebun Harjo antara warga dan PT KAI sudah berlangsung hampir sebulan.
Kedua pihak mengklaim memiliki dokumen resmi sebagai pemilik yang sah.
PT KAI akan menggusur kampung tersebut untuk kepentingan proyek reaktivasi jalur kereta api.
Stasiun Tawang, Pelabuhan Tanjung Mas.
Eksekusi yang dilakukan aparat pada Kamis kemarin pun berujung bentrok.
Akibatnya, seorang warga meninggal dan 7 polisi menderita luka.
Damar Sinuko, Semarang.